Ujian nasional berbasis komputer diikuti 921.000 siswa SMA dan SMP yang akan diujikan untuk SMA dan yang sederajat pada 4 hingga 12 April, serta SMP dan yang setingkat pada 9 hingga 12 April mendatang.
Ujian nasional tingkat SMA, SMK, dan MTS akan digelar serentak 4 sampai 6 April mendatang.
Untuk kedua kalinya, siswa di beberapa daerah yang fasilitasnya mendukung akan menggelar ujian nasional berbasis komputer.
Pada 2016 ini dari total 7,1 juta jiwa peserta ujian nasional, 921 ribu di antaranya akan mengikuti ujian dengan menggunakan komputer.
Antara lain di Provinsi Jawa Timur, Yogyakarta, DKI Jakarta, Kalimantan Timur, dan Kalimantan Barat.
Ujian nasional berbasis komputer diharapkan bisa mengurangi angka kecurangan.
Karena kalau komputer nggak bisa contek menyontek.
Karena soalnya komputer satu dengan komputer lain itu beda.
Dan sekarang suasana.
Kejujuran mudah-mudahan lebih bisa dijaga.